Sementara itu, Saudara, Partai Amanat Nasional mencabut gugatan sengketa selisih suara dengan P3.
Yang tengah bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Kuasa hukum PAN menyebut alasannya ada perintah langsung dari Ketua Umum Zulkifli Hasan.
Hal itu disampaikan perwakilan kuasa hukum Partai Amanat Nasional dalam sidang sengketa hasil Pileg. Duduk kembali. Baik, kita mulai.
Alasannya ada perintah langsung dari Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.
Namun tidak ada penjelasan lebih lanjut di balik pencabutan permohonan ini. Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.
Surat langsung diserahkan ke Hakim Arief Hidayat dan akan membacakan putusan pada sidang berikutnya.
Sebelumnya, PAN melaporkan KPU melanggar hukum karena mengesahkan 4 suara P3 di Dapil Bengkulu Tengah 3. Hadirin disilakan duduk kembali. Baik, kita mulai.
Ya, ini surat pencabutan.
Tertanggal 30 April 2024 yang ditandatangani oleh Ketua Pak Zulkifli Hasan dan Sekjen Pak Edi Suparno.
Kemudian intinya berdasarkan surat kuasa khusus.
Dengan ini kami selaku permohonan ini surat pencabutan ini kami buat dan kami ajukan.
Ini dikarenakan kami telah menerima keputusan, jadi putusan KPU nomor 360 sudah diterima.
Jadi ini dicabut, tidak jadi. Ya.
Jadi baik secara tertulis maupun secara lisan sudah disampaikan di persidangan.
Oleh karena itu sudah sah ya dipercabut.